Otoritas Jasa Keuangan OJK memperketat pengawasan bisnis peminjaman dana secara online.
Pasalnya saat ini memungkinkan orang meminjamkan dana kepada orang lain atau peer to peer online.
OJK sedang merampungkan tiga rancangan aturan baru terkait peer-to-peer online.
Pertama, pembatasan waktu penyimpanan dana di escrow, penggunaan layanan credit scoring pihak ketiga.
Dan peraturan anti pencucian uang serta pencegahan pendanaan terorisme.
Namun perlu aturan tambahan yang akan mengatur proses penyelenggaraan dan pendaftaran startup peer-to-peer lending dengan lebih jelas.
Sejauh ini baru 24 startup yang sudah masuk dalam daftar OJK, masih ada sekitar 170 startup yang masih dalam tahap pengembangan.
Target kita sebetulnya kalau bisa kita ada draftnya di akhir tahun ini, sudah ada draft peraturannya.
Tetapi kembali, kalau kita buat draft peraturan kan tentu inginnya itu komprehensif.
Jadi kalau kita lihat dari perkembangannya di akhir tahun ini, masih ada isu-isu yang memang perlu diadres secara lebih detail.
Ya mungkin saja bisa waktunya mungkin bergerak ke Maret 2018 atau dan seterusnya.